Komisi Pemilihan Umum Pusat menilai aksi deklarasi 2019 ganti presiden yang cukup marak terjadi belakangan ini sebagai bentuk kegiatan yang sah, asal mendapat izin dari pihak kepolisian.
Komisioner KPU Pusat Wahyu Setiawan menyatakan gerakan 2019 ganti presiden adalah bentuk ekspresi politik yang dilindungi oleh Undang-Undang Dasar.
Salah satu bentuk demokrasi dalam kebebasan menyampaikan pendapat.
Wahyu menambahkan di masa kini masyarakat harus bisa hidup dalam perbedaan politik secara damai dan wajar.
Namun Wahyu menegaskan segala bentuk ekspresi politik harus dilaksanakan sesuai dengan koridor hukum, yakni mendapat izin dari pihak kepolisian.
Sepanjang penyampaian pendapat itu sesuai dengan ketentuan-ketentuan hukum yang berlaku, dalam pandangan kami tidak menjadi masalah.
Inilah menurut saya momentum kita semua untuk apa?
Mendewasakan diri secara politik.
Jadi kita harus mendewasakan.
Hidup dalam perbedaan politik secara damai dan wajar.